Siapa yang bertamu pagi-pagi ini? Kalian tunggu sinilah dulu ya. Biar aku tengok. Iya. Kau, Apa yang kau bicarakan? Di mana anakku? Tak ada siapa-siapa di rumahku kecuali aku dan anak.
Kenapa malam itu aura harimau ini kental sekali aku cium dari tubuhnya ya?
Apa penciumanku sedang ada masalah sekarang?
Ulernya lari ke mana ya?
Kok cepet banget hilangnya?
Aku yakin kalian tadi pasti sedang berhalusinasi.
Ya ampun kakek, masih aja gak percaya sama Alina yang cantik.
Ini masa gak percaya sih?
Ularnya udah ketemu?
Gak ada yang percaya juga kan?
Untuk alamatnya aku juga kurang tahu nih.
Kalau misalnya kamu udah ketemu pom bensin.
Kamu belok kanan.
Abis itu kamu tinggal lurus aja.
Ntar ketemu kok rumahnya.
Kok garamnya ditabur-tabur gini?
Lagi nebar garam.
Ular yang tadi tidak usah dicari lagi ya.
Saya yakin ular itu tidak mungkin bisa masuk rumah ini lagi.
Karena udah ditabur garam.
Kok klinik banget?
Bisa dong, Kay.
Jadi kalau memang garam ini kita tabur di sekitar halaman, di tanaman, di sekitar rumah pokoknya.
Ketika ular itu berusaha untuk masuk ke dalam rumah,
Pasti kulit ular tersebut akan terkena garam.
Dan ular itu akan merasa kepanasan dan dia tidak jadi akan masuk ke rumah.
Gue juga baru inget teori itu ya.
Ayah kamu benar, Kay.
Ini bukan klenik.
Berarti nanti kalau kayak camping,
Kay akan bawa garam.
Siapa tahu aja ada ular.
Di situ tinggal taburin garam aja.
Kay, tolong ke warung depan untuk beli sarapan ya.
Soalnya ibu tuh belum sempat masak hari ini.
Ibu juga gak sempat belanja.
Dan di dapur juga nggak ada gas.
Alina, kamu tolong temenin Kay ya.
Nanti kalau misalnya ada jajanan juga kalian.
Boleh tidak kami berdua minta tolong kepada Ki Maung?
Akhir-akhir ini banyak sekali kejadian aneh.
Dan kebetulan itu ada sangkut pautnya dengan anak kami.
Jadi kami minta tolong.
Untuk tolong ajarkan ilmu bela diri pada anak kami.
Sebenarnya saya kurang setuju dengan idenya Bang Mara, Kimau.
Setelah saya pikir-pikir,
Kalau mereka itu nggak diajari.
Justru itu akan membahayakan mereka sendiri.
Mereka mendapatkan dasar ilmu bela diri.
Jadi mereka bisa melindungi diri mereka.
Saya setuju, Gumara.
Sebenarnya kamu juga bisa mengajari mereka.
Saya sempat mengajari basic bela diri silat untuk Alina.
Tapi manjanya ini membuat aku sesak nafas.
Tapi kalau mau mengajari mereka ilmu bela diri.
Jangan dengan cara yang frontal atau kasar.
Harus dengan cara yang halus dan harus tepat sasarannya.
Gimana kalau untuk awalnya aku aja yang ngajarin mereka?
Jadi aku akan mengajari mereka jurus dasar taekwondo.
Aku tuh akan pura-pura aja latihan di depan halaman rumah, Bang.
Kan Kay itu kan suka penasaran.
Nah, setelah mereka udah mulai mahir.
Baru mereka naik level.
Diajarin sama Kimau atau Bang Mara?
Harus benar-benar natural.
Dan jangan ada paksaan.
Karena kalau kita mengajarkan mereka dengan cara yang kasar atau frontal.
Mereka sendiri pasti bertanya-tanya.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Pasti mereka akan berdatangan bantu.
Ya udah, Bang.
Kalau gitu aku langsung ganti baju latihan ya.
Semalaman kan kita udah di sini nih, Pak.
Sebenarnya kita nyari apaan sih, Pak?
Kalian harus sabar.
Target yang kita cari-cari pasti akan muncul.
Nah, nah, nah, nah.
Turunkan badan kalian sedikit.
Lihat dua gadis itu dan ke sini.
Mau kita apakan dua gadis itu, Bos?
Gadis yang lebih tinggi itu namanya Sekar.
Nah, tugas kalian sekarang adalah pancing emosi gadis itu.
Bikin dia marah semarah-marahnya.
Terima kasih ya.
Kau sudah mau membantu saya mencari hewan-hewan buas tuh.
Kalau nggak seperti ini.
Saya pasti akan merasa bersalah.
Nggak mungkin aku biarkan kau pergi sendirian.
Kau sudah siap?
Gak ada yang tertinggal?
Semua yang kita butuhkan sudah ada di ransel.
Apa yang nak kalian buat dengan tangkapan?
Jadi begini, Ayah.
Banyak hewan buas yang melarikan diri dari rumah Kidayun.
Yang sekarang masih berkeliaran, Ayah.
Alam dan Saktilah berencana untuk menangkapnya.
Aku harus memastikan kembali.
Apakah pemuda ini keturunan Inyek atau bukan?
Kalau kayak gitu.
Biar ayah bantu kalian.
Terima kasih, Ayah.
Terima kasih, Pak Wo.
Ayo, ada yang bisa di bawah.
Biar aku bawakan.
Nggak perlu, Ayah.
Siapa yang bertamu pagi-pagi ini?
Kalian tunggu sini lah dulu ya.
Biar aku tengok.
Apa yang kau bicarakan?
Tak ada siapa-siapa di rumahku kecuali aku dan anakku.
Kau sembunyikan anakku.
Cepat suruh dia keluar.
Terserah kamu percaya atau tidak.
Gak usah.
Tapi tidak ada anakmu di sini.
Rumahku bukan untuk tamu tak diundang seperti kau.
Ada keributan di luar.
Dengan siapa yang bertarung?
Kau
Mereka tahu kalau kau di sini, Sakti.
Saya sudah tahu.
Pasti bapak saya akan mencari saya ke sini.
Saya tidak mau lagi kembali ke rumah.
Saya nggak mau diperbudak lagi oleh Papa dan Mr. Hudson.
Ya sudah kalau gitu kau ikut aku, Sakti.
Ke mana lah?
Kau harus sembunyi, Sakti.
Lam, lam, enggak, lam, lam.
Saya tidak akan biarkan ayah kau terluka hanya karena saya.
Saya akan menyerahkan diri.
Kau harus tetap bersembunyi di sini.
Biar aku yang nolong ayah lo.
ia gewoon rumah klepar
Dua.

Ayah.